Makanya dia seperti itu sama kamu.
Enggak, buktinya aku kabur dari rumah aja dia gak nyariin aku kan.
Dia udah bener-bener gak cinta sama aku, Ma.
Nanti kalau dia lahir.
Dia nggak bisa ngerasain kasih sayang yang utuh dari.
Kita bawa ke rumah sakit dulu sayang.
Kita bawa ke rumah sakit, ayo.
Kalau benar Al sudah menikah.
Kenapa dia harus menutupinya dariku?
Aku harus tanya Al.
Selama ini Al aja gak mau jujur sama aku.
Pasti kali ini dia nggak akan jujur juga.
Kondisi kandungan Mbak Elsa saat ini baik-baik saja.
Yang saat ini memang sedang lemah.
Jadi harus dijaga ya.
Dengan sangat baik-baik.
Baik, kalau gitu saya permisi dulu.
Kenapa lo masih di sini?
Mbak di sini karena Mbak tuh perhatian loh sama kamu.
Mbak peduli sama kamu.
Lo gak usah sok peduli sama gue.
Setelah apa yang udah lo rebut dari hidup gue.
Termasuk perhatiannya mama.
Kamu apa-apaan sih, Elsa?
Aku pulang aja ya.
Makanya dia seperti itu sama kamu.
Buktinya aku kabur dari rumah aja dia gak nyariin aku kan.
Dia udah bener-bener gak cinta sama aku, Ma.
Nanti kalau dia lahir.
Dia gak bisa ngerasain kasih sayang yang utuh dari Nino.
Aku gak mau, Ma.
Cuma mama harapan aku.
Cuma mama yang bisa bantu aku.
Tolong aku ya, Ma.
Mama mesti bantuin kamu apa?
Selama ini mama udah selalu ada buat kamu.
Sekali ini aja bantu aku untuk damai sama Nino.
Bukan cuma buat aku.
Aku.

ini memang beberapa badan selaya

dalam gej marc ini
Kamu masih nanya ada apa?
Kamu nggak tahu kalau istri kamu itu pergi dari rumah, Nino?
Dan dia sampai pingsan, kamu gak tahu?
Ya Allah, lagi-lagi Elsa berbuat nekat.
Sekarang istri kamu ada di rumah sakit sejahtera.
Tolong kamu jemput Elsa ke sini sekarang, bisa kan?
Kasian calon bayinya kalau terus-terusan stres seperti ini, Nino.
Iya ya, Ma. Aku segera ke sana kok.
Oke, terima kasih ya.
Nino sebentar lagi akan ke sini jemput kamu.
Makasih, Mas.
Gimana caranya supaya saya bisa mengetahui semua?
Oma kenapa? Oma sedih.
Rena sering banget menyebut soal mama.
Oma boleh tanya nggak?
Kalau Rena lagi sama papa, ada mama ya?
Mama di mana?
Rumah papa.
Di rumah papa.
Bukan di apartemen.
Rumah papa yang gede.
Bukannya Al bilang rumah itu udah dijual.
Apa Al juga bohong soal rumah itu?
Rena.